Politikus Golkar Bambang Soesatyo yang juga salah satu inisiator Pansus Hak Angket Century mendorong KPK menuntaskan kasus Bank Century.
Selain itu, Bambang menilai SBY juga perlu mendorong penuntasan kasus ini untuk membuktikan bahwa tudingan media asing Asia Sentinel tidak benar.
Bambang Susatyo menegaskan DPR telah menyelesaikan tugasnya setelah memberikan rekomendasi atas hasil investigasi Pansus Hak Angket Century.
Bambang Soesatyo juga menyayangkan sikap politikus Demokrat Rahlan Nasidik yang balik menuding ada peran Istana dan Moeldoko dalam pemberitaan media asing Asia Sentinel.
Ya, itu adalah, dan karena sudah masuk ranah hukum dari tangan KPK, maka yang bisa kita lakukan adalah mendesak KPK untuk segera menuntaskan kasus Bank Century ini.
Jangan sampai ini terus menggantung dan merugikan SBY itu sendiri sebetulnya. Jadi SBY juga harus mendorong penuntasan kasus Bank Century ini di KPK.
SBY dan Demokrat berkepentingan untuk mendorong kasus ini tuntas. Kalau itu adalah itu melakukan tudingan kembali yang tidak jelas, harusnya tidak begitu sikap kita. Ya. Bersanding belum tentu juga bahwa itu punya pengaruh terhadap hasil.
Daripada Senitel itu. Ya. Emang kalau tiba-tiba saya sebelah-sebelah nama Pak SBY, besoknya ada apa-apa terus saya dituding, kan nggak juga. Jadi terlalu berlebihan kalau menuding Pak Moeldoko atau katakanlah pihak istana hanya gara-gara foto bersama atau berdampingan tiba-tiba itulah penyebabnya.
Nggak begitu juga.